Ya, tentu Mbak, di Korea juga percaya dengan apa yang disebut Sio tadi, yang dilambangkan dengan 12 hewan itu ya.